Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran masih merawat 1.597 pasien hingga Rabu siang.
Para pasien tersebut ditempatkan di 4 tower berbeda.
Tiga tower untuk pasien suspek dan satu tower untuk pasien tanpa gejala atau OTG.
Hari ini Rabu 7 Oktober, RSDC Wisma Atlet telah memulangkan sebanyak 548 pasien yang sudah dinyatakan sembuh atau tidak reaktif.
Jumlah tersebut diklaim lebih banyak dibandingkan angka penerimaan pasien yang masuk, yakni sebanyak 269 pasien.
Pemulangan dan penerimaan pasien ini dengan rincian tower 4 masuk 5 orang dan keluar 300 orang.
Tower 5 masuk 65 dan keluar 8 orang.
Dan Tower 6 masuk 116 dan yang keluar 114 pasien.
Sedangkan Tower 7 masuk 30 pasien dan keluar sebanyak 126 pasien.
Jadi jumlah dari pasien yang masuk dari
Tower 4, 5, 6, dan 7 itu jumlah yang masuk adalah 200.
Kemudian jumlah yang keluar adalah 500.
Jadi kita lumayan alhamdulillah banyak untuk memulangkan pasien.
Dari banyaknya pasien yang sudah dinyatakan sembuh dan sudah diperbolehkan pulang.
Membuat 1.000 lebih tempat tidur kosong di Tower 4.
Sementara di Tower 5 untuk sementara tidak menerima pasien karena sudah.
Terisi hampir 80%.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.